Tim Seksi Intelijen dan Pidana Khusus Kejaksaan Negeri Kota Bekasi menangkap seorang buronan selama 8 tahun.
Terpidana korupsi ini merupakan pegawai negeri sipil di pemerintah Kota Bekasi terkait kasus korupsi dana bandek bantuan Provinsi DKI Jakarta.
Untuk proyek pembangunan jalan dan saluran air yang merugikan negara senilai 1,3 miliar rupiah.
Detik-detik penjemputan tersangka korupsi yang telah menjadi buronan Kejaksaan Agung Negeri Kota Bekasi selama 8 tahun terekam video amatir milik petugas Kejaksaan Jumat malam.
Wahyu Mulyana, mantan PNS bagian hukum di Sekretariat Daerah Pemerintah Kota Bekasi ini menjadi buron selama 8 tahun akibat korupsi dana bandek bantuan pemerintah DKI Jakarta.
Untuk proyek pembangunan jalan dan saluran senilai 1,3 miliar.
Selama buronan, tersangka bersembunyi dan berpindah-pindah tempat.
Tersangka berhasil ditangkap di kawasan perumahan Dukuh Zamrud, Kabupaten Bekasi.
Dan menurut Kepala Kejaksaan Negeri Kota Bekasi, Sukarman merupakan DPO sejak tahun 2000.
Kasih Intel bidang intelijen untuk melakukan DPO yang dinyatakan sejak tahun 2012. Di DPO sejak tahun 2012.
Ini adalah kasus yaitu proyek dari bantuan DKI tentang proyek pembuatan jalan dan saluran air yang tepatnya di Bantar Gebang.
Di mana perkara ini dari putusan Pengadilan Negeri.
Pengadilan Tipikor dari tingkat pertama sampai PK.
Yang mana di putusan terakhir PK adalah menguatkan putusan tingkat pertama.